Bel, ini kenapa Bel anak gua begini, Bel?
Kasus balita dianiaya dengan cara disulut korek api di Tambora, Jakarta Barat terus bergulir.
Sepekan setelah kasusnya ditangani aparat, kondisi balita berusia 2 tahun yang menderita luka sedutan korek di beberapa bagian tubuh semakin membaik.
Rabu pagi, Polsek Metro Tambora, KPAI, dan P2TP2A Pemprov DKI Jakarta mengunjungi korban.
Selain untuk mengobservasi kondisi kesehatan fisik korban, petugas juga memberikan bingkisan mainan untuk memulihkan trauma yang dialami korban.
Akibat penganiayaan yang diterima, korban menjadi ketakutan jika bertemu orang yang belum dikenal.
Petugas menyebut akan terus memantau kondisi balita malang ini setidaknya hingga 8 hari ke depan.
Kalau untuk pemeriksaan pastinya minimal 3 kali pemeriksaan biasanya dilakukan oleh P2TP2A.
Nah, kemudian kalau untuk pemulihannya itu tergantung dari tingkat traumanya yang pasti.
Dari hasil observasi tadi gimana, Bu? Kira-kira.
Anaknya memang agak sedikit bereaksi ya terhadap korek api ya.
Diketahui tersangka penganiayaan dalam kasus ini merupakan rekan kerja orang tua korban dan sudah ditangkap pada Rabu pekan lalu.
Hasil pemeriksaan, tersangka sengaja menyakiti korban dengan korek api sebagai bentuk pelampiasan karena merasa sering kali dirundung orang tua korban di tempat kerja.
Sementara orang tua korban tidak menyangka dengan aksi kekerasan tersangka karena mereka sering bercanda.
Sama-sama ngebully sih sebenarnya, Mas.
Sebetulnya sih sama-sama ngebully.
Dia juga sering, namanya kita di satu kerjaan kan sering ada perkataan kasar.
Seperti kayak model ceng-cengan.
Suka berkata kasar dia juga sering.
Saat ini tersangka telah ditangkap aparat kepolisian sektor Tambora.
Atas perbuatannya, tersangka terancam 5 tahun penjara dan denda 100 juta rupiah.
Mahardika Prakasatya, Jakarta.